Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pemirsa Gapai Kemuliaan yang dirahmati Allah.
Sebagian orang mungkin salah menilai dengan istilah zuhud.
Banyak orang menganggap zuhud adalah hidup tanpa harta.
Atau zuhud adalah hidup miskin.
Padahal sejatinya zuhud tidak serta-merta menolak dunia dan hanya fokus pada akhirat semata.
Dan sesungguhnya pun dunia tidak pula tercela secara mutlak.
Lantas bagaimana seharusnya kita sebagai seorang muslim memaknai sikap zuhud ini?
Nah pemirsa, insya Allah hari ini kita akan tolabul ilmi bersama-sama.
Terkait tema zuhud bukan berarti miskin.
Alhamdulillah sudah hadir bersama saya di studio.
Seperti biasa, Ustadz kesayangan kita semua.
Terima kasih sudah hadir di studio untuk sama-sama berbagi ilmu dengan pemirsa Gapai Kemuliaan.
Dan saya juga mengingatkan bagi Anda pemirsa yang juga memiliki pertanyaan.
Anda bisa mengirimkan pertanyaan Anda melalui nomor WhatsApp yang tertera di layar kaca.
Ahilman, beberapa kajian sebelumnya mungkin kita sempat menyinggung zuhud ini ya.
Hari ini insya Allah kita akan bahas lebih dalam terkait zuhud ini.
Tadi kan disampaikan sebenarnya zuhud itu bukan berarti hidup miskin.
Dan bukan berarti tidak butuh harta sama sekali.
Dunia tadi yang saya riset juga ya Ahilman ya.
Tidak serta-merta kemudian tercela secara mutlak.
Bagaimana kemudian kita membumikan definisi ini?
Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin.
Mbak Mila dan seluruh pemirsa CNN Indonesia yang dicintai Allah.
Setiap kita itu pasti ingin mendapatkan kehidupan yang lebih baik ya.
Ingin hidup mulia, ingin hidup bahagia.
Dan ingin hidup mendapatkan keberkahan.
Agar hidup kita mendapatkan kebaikan dan kemuliaan.
Pemirsa bisa lihat di surat Al-Qasas.
Surat ke-28.
Beberapa prinsip-prinsip hidup.
Yang jika kita hadirkan selama hidup.
Akan mengantarkan kebaikan dalam hidup kita.
Apa kata Allah?
Wabtaghi fima atakallahu darul akhirah.
Keutamaan urusan akhirat.
Dari apa yang Allah berikan kepada kamu sekalian.
Dunia. Dan jangan lupakan urusan dunia.
Dan berbuat baiklah.
Sebagaimana Allah berbuat baik kepadamu.
Dan janganlah membuat kerusakan.
Sesungguhnya Allah tidak menyukai orang yang berbuat kerusakan.
Dari empat prinsip itu.
Orang tuh kalau mau bahagia hidupnya.
Jadikan akhirat sebagai orientasinya.
Tapi saat dia hidup di dunia.
Jangan lantas dia melupakan dunia.
Nah, ketika kita memahami zuhud.
Zuhud itu kan asal katanya dari jahada.
Untuk mendapatkan akhirat.
Maka sering kali orang.
Menjadi salah memahaminya.
Dengan cara lupakan dunia.
Kadang ada bahasa gak mandi.
Gak ganti baju dan segala macam dan segala macam.
Kalau saya kira sih.
Kalau nggak ganti baju, nggak mandi.
Namanya bukan zuhud ya.
Jadi zuhud itu bukan berarti.
Dia melupakan dunia.
Tetap dia punya orientasi akhirat.
Tapi dunianya menjadi jalan.
Nah, kalau dunia menjadi jalan.
Maka boleh nggak kita mendapatkan dunia?
Boleh nggak kita kemudian mencari dunia?
Tapi saat kita mencari dunia.
Dan kita mendapatkannya.
Jadikan jalan untuk mendapatkan akhirat.
Karena tadi Mbak Mila sampaikan.
Aa, kan tidak semua dunia itu buruk.
Kita bisa berinfak.
Karena kita punya harta.
Hmm.
Kita bisa memberi beasiswa kepada anak yatim piatu.
Karena ada harta.
Kita bisa bangun rumah sakit gratis.
Karena ada harta.
Kita bisa memberi santunan kepada orang yang membutuhkan.
Karena ada harta.
Jadi tidak semua dunia itu buruk.
Tergantung bagaimana cara kita membawanya.
Makanya kalau ada bahasa begini.
Gak usah ngoyo lah cari dunia gitu.
Dunia gak dibawa mati.
Tidak benar semuanya ya.
Dunia itu bisa dibawa mati.
Tergantung bawanya seperti apa.
Kalau dengan dunia dia menjadikan.
Tambah dekat ke Allah berarti baik.
Kalau dengan dunia itu menjadi jauh dari Allah berarti buruk gitu.
Makanya zuhud bukan berarti tidak mencari dunia.
Zuhud tetap dia mencari dunia.
Tapi dunianya dijadikan jalan mendapatkan akhiratnya.
Maka nanti orang itu bisa mendapatkan kemuliaan dalam hidup itu dengan empat kan.
Satu dengan tahta.
Nah, masing-masing empat ini bisa punya andilnya.
Dan dicontohkan oleh orang-orang terdahulu sebelum kita.
Kita mengenal Abu Bakar As-Siddiq.
Kita mengenal Umar bin Khattab.
Masya Allah, beliau itu adalah orang yang punya tahta.
Tapi dengan tahtanya dijadikan jalan untuk bersungguh sungguh mendapatkan akhirat.
Makanya pemirsa, kalau sekarang kita mau berkarir.
Mau mendapatkan pekerjaan.
Karirnya cari karir yang tertinggi.
Kalau di perusahaan bermimpi jadi direktur utama.
Ya kalau di sebuah bangsa negara bermimpi jadi presiden.
Ya jangan nanggung.
Tapi saat mendapatkan itu.
Jadi jalan untuk mendapatkan akhirat.
Nah, itu zuhud kalau menurut saya.
Kayak Uthman bin Affan, Abdurrahman bin Auf.
Sekarang uangnya masih.
Masih ada bahkan sekarang kan wakafnya Uthman bin Affan itu.
Jadi kalau jadi orang kaya jangan nanggung.
Jadi kaya sekalian gitu.
Nah, tapi dengan kayaknya jadi tambah dekat ke Allah.
Yang ketiga, Ali ngerti.
Harta saya nggak terlalu.
Tahta udah ada yang duluan.
Maka Ali ngejar yang ketiga, ilmu.
Maka Ali menjadi orang yang ilmunya luar biasa.
Dan beliau saat berilmu jadi ekspertis yang luar biasa.
Tapi ada yang keempat, Bilal.
Beliau gak punya tahta.
Beliau gak punya harta.
Beliau juga ilmunya biasa aja.
Tapi beliau menggunakan tenaga untuk mendapatkan kemuliaan.
Dengan cara apa?
Beliau menjadi muazzinnya baginda Muhammad SAW.
Saat beliau azan.
Wahai Bilal, engkau azan di muka bumi.
Tapi sendal tarumpahmu sudah sampai di surga.
Jangan memahami zuhud itu dengan miskin.
Jangan memahami zuhud itu dengan tidak punya apa-apa.
Zuhud itu saat kita mendapatkan dunia.
Dan dunianya menjadi jalan mendapatkan akhirat.
Tapi bukan satu-satunya.
Kalaupun kita gak dapat dunia.
Masih bisa zuhud.
Kesederhanaan yang bisa kita dapatkan.
Karena menurut saya hari ini.
Yang menjadi PR besar itu bukan berlimpah atau tidak berlimpahnya.
Tapi bagaimana gaya hidup kita yang sederhana.
Kalau untuk jadi kaya mas sekarang mah gampang atuh.
Bisa dipoles lah.
Handphone ganti yang keren.
Pakaian kita yang keren.
Dan sekarang kan ada fenomena namanya flexing gitu.
Menunjukkan kekayaan seakan akan kaya.
Makanya saya memang lebih senang jadi kaya beneran daripada kelihatan kaya.
Setuju Ahilman ya.
Karena biasanya orang kaya beneran gak pernah nunjukin kekayaannya.
Dan biasanya orang yang sering nunjukin kekayaannya berarti dipertanyakan kekayaannya. Gitu.
Jadi kalau ada istilah misalnya saya pengen kaya, saya mau jadi miliarder.
Ya nggak apa-apa sebenarnya.
Tapi itu tadi tujuannya, purpose-nya untuk apa?
Saya pernah baca Ahilman ini terkait zuhud.
Mungkin nanti Ahilman bisa mengelaborasi.
Jadi saya lupa ya siapa yang pernah mengatakan hal ini.
Tapi saya baca di salah satu buku bahwa zuhud itu berkaitan dengan kita boleh memiliki harta.
Tapi jangan sampai harta itu memiliki kita.
Dan zuhud itu memang letaknya di hati.
Memang seperti itu ya, Ahilman?
Ada keterangan lain menyebutkan begini.
Janganlah engkau menyimpan hartamu di hatimu.
Tapi simpanlah harta di tanganmu.
Nah, ini menggambarkan bahwa.
Kalau sesuatu disimpan di hati, maka akan berat saat kita kehilangan.
Tapi saat dunia disimpan di harta, eh di tangan kita.
Maka memang pada akhirnya kita akan ada waktu untuk berpisah dengan harta itu.
Maka genggamlah apa yang bisa kamu genggam.
Dan lepaskanlah apa yang tidak bisa kamu, apa yang bisa kamu lepaskan.
Kadang yang menjadi masalah kan begini.
Kita tuh suka memaksakan diri untuk menggenggam sesuatu yang tidak bisa kita genggam.
Padahal Allah itu selalu memberi apa yang hambanya butuhkan.
Bukan yang diinginkan.
Makanya sekarang kalau Mbak Mila, saya, pemirsa renungi.
Kadang yang datang di hidup itu tuh yang kita butuhkan loh.
Bukan semata mata yang kita inginkan.
Dan kalau kita putar ya.
Antara yang kita minta kepada Allah.
Dengan yang tidak kita minta kepada Allah, tapi masih Allah berikan.
Lebih banyak mana?
Yang kedua kayaknya.
Menurut Ahilman lebih banyak yang kedua.
Ada sesuatu yang tanpa kita minta tapi Allah berikan.
Dibanding sesuatu yang kita minta tapi Allah belum berikan.
Nah, kadang masalahnya kita tuh sering melihat sesuatu yang belum Allah kasih ke kita.
Daripada apa yang sudah Allah kasih tanpa kita minta.
Nah, orang yang zuhud itu.
Dia punya hati yang merasa cukup gitu.
Qona'ah itu adalah sikap merasa cukup.
Dengan dunia yang Allah berikan kepadanya.
Kenapa dia bisa merasa cukup?
Karena dia paham Allah selalu memberi apa yang dibutuhkan.
Bukan memberi apa yang diinginkan.
Maka sekarang teman-teman.
Kalau kita sudah mengejar sesuatu.
Tapi kerasanya belum kita dapat.
Boleh jadi di dalam pandangan Allah.
Kita belum membutuhkannya.
Dan Allah memberi sesuai dengan apa yang kita butuhkan.
Maka jangan pernah khawatir.
Dengan apa yang belum kita miliki hari ini.
Apa yang belum kita syukuri sampai hari ini.
Karena kita suka lupa. Iya.
Padahal kalau dihitung-hitung juga nikmat Allah itu tidak terhitung.
Makanya coba menurut Mbak Mila dan pemirsa.
Lebih banyak mana?
Orang itu gelisah dengan apa yang belum dimiliki.
Atau gelisah dengan apa yang belum disyukuri.
Ini poin banget sih.
Sebenarnya kita itu gelisah karena kita kurang syukur ya.
Kita ternyata lebih banyak gelisah dengan apa yang belum dimiliki.
Padahal tadi rumusnya.
Sesuatu itu tidak akan mungkin jadi milik kita.
Kalau Allah belum berkehendak untuk kita.
Makanya daripada menggelisahkan apa yang belum dimiliki.
Lebih baik menggelisahkan apa yang belum disyukuri.
Kadang kalau jalan-jalan ke mall.
Suka kepikiran pengen nambah kerudung baru ya.
Tanpa disadari kalau lihat lemari.
Banyak kerudung yang dipakai apa yang disimpan?
Disimpan Ahilman. Ini.
Ini drama ibu-ibu sekali.
Jadi banyak orang yang bikin repot itu bukan karena keadaannya.
Maka zuhud menjadi penting.
Sungguh-sungguh dengan dunia yang dia dapatkan.
Untuk mendapatkan akhirat.
Ahilman, menarik sekali tapi kita harus jeda.
Pemirsa, jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan akan kembali sesaat lagi.
Pemirsa, terima kasih Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan.
Dalam episode Zuhud Bukan Berarti Miskin.
Ahilman, kita lanjutkan.
Kalau kita bicara soal zuhud ini.
Yang menarik adalah baginda Rasulullah SAW.
Beliau ini kan memang kita tahu lah.
Ini kan karakternya sederhana.
Bahkan beliau meminta untuk.
Diwafatkan aja dalam kondisi yang miskin gitu.
Kalau tidak salah seperti itu.
Nah, di sisi lain sebenarnya kalau kita bicara zuhud.
Bukan berarti kita juga jadi miskin.
Kita boleh kaya untuk tujuan akhirat.
Nah, sebenarnya bagaimana kemudian
Orang ini kan seolah olah kontradiksi ya.
Tapi bagaimana sebenarnya ini bisa kita pahami dua-duanya?
Ya Allah, jadikan aku orang miskin.
Dan wafatkan aku dalam keadaan miskin.
Itu ada dua makna.
Karena khawatir dengan tanggung jawab dan hisabnya.
Itu yang pertama.
Memang zohirnya minta miskin.
Tapi ada yang makna kedua.
Yang dimaksud meminta miskin itu adalah.
Minta kepada Allah agar kita punya.
Hati yang terus merasa kurang dalam pandangan Allah gitu.
Kita tuh nggak, walaupun kita dikasih harta.
Tetap kita tuh yakin ini dari Allah.
Ini karena Allah.
Nah, itu yang dimaksud.
Jadi merasa memiliki.
Terhadap apa yang dititipi itu.
Yang jadi penyakit sebenarnya.
Kalaupun Engkau karuniakan kepada kami harta.
Rasa bahwa kami gak hebat kok.
Nah, itu maksudnya.
Karena ada orang yang dikasih harta jumawa.
Merasa kurang juga banyak banget ya.
Ada orang yang dikasih harta sombong.
Ada orang yang dikasih harta.
Merasa bahwa dia segalanya.
Nah, minta miskin artinya bahwa.
Ya Allah, tidak apa-apa engkau berikan kami harta.
Hati yang merasa bahwa tetap ini adalah karunia darimu.
Atau singkatnya kita merasa memang kita tuh nggak punya apa.
Gak apa-apa. Gitu ya Ahilman.
Sekali mungkin apa yang kita punya, yang kita pakai.
Bahkan mungkin harta keluarga, kedudukan yang kita punya.
Bukan yang kita punya ya.
Yang diberikan kepada kita itu titipan ya.
Jadi yang dimaksud miskin itu yang pertama zohirnya.
Karena khawatir hisabnya begitu berat.
Yang kedua, kita miskin secara konteksnya.
Maksudnya kita nih seberapapun dikasih sama Allah.
Tetap ngerasa kita tuh miskin.
Gak punya apa-apa.
Yang menjerumuskan seseorang.
Ketika diberikan nikmat oleh Allah apa?
Maka kita minta kepada Allah.
Ya Allah, jadikan kami orang miskin.
Yang senantiasa merasa lemah dalam pandanganmu.
Dan kami juga wafat nanti dalam keadaan merasa lemah.
Kami gak punya apa-apa.
Kecuali itu yang Engkau berikan untukku.
Betul sih, Ahilman.
Karena hakikatnya ketika kita meninggal.
Hanya selembar kain yang menutup tubuh kita kelak ya.
Ketika seseorang wafat.
Yang akan mengikutinya tiga kan.
Keluarganya, hartanya, dan amalnya.
Dari tiga itu.
Dua, balik lagi.
Satu ikut ke dalam.
Apa yang akan balik lagi?
Keluarga dan harta.
Keluarga kita, secinta apa pun kita sama keluarga.
Saat kita wafat, mereka berpisah dengan kita.
Kita punya suami yang ganteng.
Punya istri yang cantik.
Punya anak anak yang lucu.
Saat kita wafat, mereka berpisah dengan kita.
Mereka hanya menghantarkan kita sampai depan kubur.
Atau sampai depan liang kubur saja.
Yang kedua harta.
Harta sebanyak apa pun gak ikut dengan diri kita ke dalam kubur.
Bahkan mohon izin ya.
Kita punya mobil yang bagus.
Mobil yang bagusnya gak dipakai sama kita.
Boleh jadi dipakai sama orang lain.
Sedih kan ya?
Tapi yang akan ikut apa?
Maka kita boleh punya harta.
Jadikan jalan buat beramal ke Allah.
Kita boleh punya keluarga.
Tapi jadikan keluarga kita sebagai ladang amal.
Untuk tambah dekat ke Allah.
That's the point sih, betul.
Jadi gunakan dunia ini untuk tujuan akhirat.
Kembali lagi itu yang harus diingat.
Ahilman, seperti biasa sudah ada pertanyaan.
Juga masuk dari pemirsa Gapai Kemuliaan.
Kita akan simak bersama.
assalamualaikum mbak ustaz
Assalamualaikum Pak Ustadz, saya ingin bertanya.
Banyak orang bilang hidup kaya itu repot di akhirat.
Karena pertanggungjawaban kekayaannya banyak.
Gimana menurut agama. Terima kasih. Wassalamualaikum.
Wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Pertanyaan dari Mbak Nining. Ahilman.
Kalau punya banyak harta, khawatirnya di akhiratnya repot karena hisabnya panjang. Betul.
Tapi bukan berarti kita juga nggak boleh kaya kan tadi.
Kembali lagi Ahilman ya.
Di akhirat ada orang yang paling terakhir dihisabnya.
Tapi nanti juga ada orang yang pertama cepat hisabnya.
Orang kaya juga.
Oke, gimana tuh jadinya ya?
Tapi kan repot.
Maksudnya kalau kita logikanya adalah hartanya kan.
Jadi yang paling akhir dihisab yang paling banyak harta. Iya.
Yang paling awal juga cepat itu orang banyak harta.
Kenapa bisa begitu?
Hanya beda angle-nya aja.
Orang yang terakhir hartanya tidak jadi jalan dekat ke Allah.
Orang yang pertama hartanya diinfakkan di jalan Allah.
Itu bahkan harta yang kekal tuh seperti itu ya.
Makanya harta itu dibagi tiga.
Yang dimakan mohon maaf jadi kotoran.
Yang disimpan jadi tabungan.
Ada harta yang diinfakkan di jalan Allah.
Itulah harta yang akan mengantarkan kita ke surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Maka apakah harta paling berat hisabnya?
Tapi tergantung kita menggunakannya.
Karena hartanya banyak tapi gak dipakai jalan dekat ke Allah.
Tapi juga ada harta orang yang cepat dihisabnya.
Karena selama dia hidup, Allah titipkan harta.
Kemudian dia dermawan.
Dia berbuat baik kepada siapa pun.
Maka nanti itu Mbak Mila dalam hadis dikatakan di hari kiamat itu manusia akan ditanya empat perkara.
Oke, empat perkara. La tazulu qadama 'abdin yaumal qiyamah hatta yus'al.
Tidak akan bergeser kaki seorang manusia ketika nanti hari kiamat sebelum dia ditanya empat pertanyaan.
Umurnya dihabiskan untuk apa?
Ilmunya diamalkan untuk apa?
Fisiknya, jasadnya digunakan untuk apa?
Yang paling menarik, ketika pertanyaan harta bukan satu pertanyaan, tapi dua pertanyaan. Dua pertanyaan. Min aina iktasabahu wa fima anfaqahu.
Dari mana harta yang kamu dapatkan?
Dan dibelanjakan ke mana harta itu.
Makanya wajar, kenapa harta paling lama pertanyaannya dua.
Kamu dapat dari mana ini?
Kamu apain gitu.
Setelah itu kamu dibelanjakan ke mana?
Makanya harta itu benar.
Paling berat hisabnya.
Terus Ahilman mending miskin aja kalau begitu.
Ya enggak juga.
Kalau dengan harta banyak jadi tambah dekat ke Allah, amalnya banyak, atau lebih bagus.
Karena banyak orang yang sudah meninggal.
Ketika dia diminta hidup lagi maunya apa?
Fa'asaddaqa wa akun minas solihin.
Aku ingin menjadi orang yang bersedekah.
Dan menjadi orang yang soleh.
Sedekah orang soleh.
Berarti setiap apa pun yang dia dapatkan.
Jadi jalan buat sedekah.
Dan jadi jalan buat soleh kepada Allah SWT.
Saya sepakat lah itu. Kita.
Kita semua paham bahwa.
Kalau kita punya harta.
Akan lebih baik.
Jika harta itu kita gunakan untuk sodakoh.
Apa pun di jalan Allah.
Tapi batasannya gimana ya, Ahilman?
Tapi kita masih tetap boleh nyimpen dong. Kita boleh.
Kita tetap boleh nabung.
Misalnya untuk masa depan.
Untuk pendidikan anak.
Misalnya untuk investasi.
Kadang-kadang tuh orang suka bingung.
Berarti gimana ya supaya
Apa disedekahin semuanya?
Tapi nanti jadinya kita nggak punya apa.
Misalnya gitu, ada orang berpikir begitu.
Bagaimana ya Islam kemudian
Memandang hal ini?
Baiknya tuh seperti apa ya?
Sekarang kita bikin gini aja.
Kalau dalam tubuh kita.
Kita pernah bahas.
1/3.
Sepertiga buat minuman.
Sepertiga buat nafas kita.
Nah, sekarang bayangkan seperti itu aja. Nah, Ya kan?
Sepertiga buat kebutuhan kita saat ini.
Sepertiga buat investasi kita.
Di waktu yang akan datang.
Sepertiga buat investasi kita.
Untuk kehidupan selanjutnya.
Kalau kita urutkan.
Ya, yang kira-kira bisa lebih daripada.
Jadi bukan berarti.
Karena kita ingin menghabiskan semua.
Di jalan Allah.
Hidup kita jadi melarat.
Silahkan kamu hidup.
Sebutuh apa yang kamu butuhkan.
Silahkan kamu investasi.
Sebesar apa yang kamu inginkan.
Dan silahkan kamu persiapkan.
Untuk masa depanmu di akhirat.
Seperti apa yang kamu dapatkan.
Kamu inginkan.
Kita memang beda mungkin levelnya.
Dengan Abu Bakar.
Beda levelnya dengan Umar bin Khattab.
Yang ketika Abu Bakar ditanya.
Mau berapa infaknya?
Umar setengah harta.
Mungkin kita beda level keimanannya.
Nah, apakah boleh kita mengajar di sana?
Tapi apakah boleh kita dibawanya?
Apakah boleh kita hanya beberapa bagian saja?
Yang tidak boleh yang mana?
Yang tidak sama sekali.
Makanya sekarang gini aja.
Kalau kita punya penghasilan tiap bulan.
Misal buat zakatnya.
Itu infak keluar.
Dan ingat ya.
Ketika kita memberi kepada keluarga.
Itu juga sedekah.
Itu juga nafkah.
Itu juga kebaikan.
Saya memahami bahwa.
Setiap apa yang datang ke kita.
Istilahnya kayak transit sebenarnya.
Kita tuh kepanjangan tangan.
Untuk rezeki orang lain juga gitu.
Kalau ada harta di kita.
Dan dari harta ini ada hak orang lain.
Kalau kita potong.
Atau kita biarkan?
Maka akan ada aliran yang berhenti kan.
Apa yang mau kita dapatkan selanjutnya pun terhenti.
Bukan salahnya keadaan kita.
Tapi karena salahnya kita.
Menghambat rezeki yang harusnya muter.
Konsepnya bukan stuck money.
Dan itu yang kita pahami dengan urusan harta.
Dengan hadis Nabi.
Seseorang itu tidak akan diwafatkan oleh Allah.
Sebelum habis jatah rezekinya.
Kalau kita memahami rezeki itu adalah urusan harta.
Maka selama kita hidup.
Selama itu kita masih akan dititipkan.
Urusan rezeki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
ini menarik ya bicara harta ya
Memahaminya adalah bersungguh-sungguh untuk mendapatkan.
Akhirat. Nah, saat dunia dititipkan kepada dirinya, maka dia akan.
Menjadikan itu sebagai jalan mendapatkan akhirat. Dan kalaupun dunia dia.
Nggak dapat misalnya, tetap karena orientasinya.
Sama adalah akhirat, maka apa pun yang terjadi tetap dia akan bisa.
Kita. Karena pandangan kita terbatas.
Sedangkan cintanya Allah kepada kita tidak terbatas gitu.
Maka ada satu kaidah.
Yang sering kita dengar itu.
Atau beramalah kamu untuk dunia.
Seakan-akan kamu akan hidup selamanya.
Beramalah kamu untuk akhirat.

Seakan-akan kamu akan mati esok hari.
Ini dua angle yang berbeda tuh.
Jadi angle pertama.
Kalau bicara dunia, ayo serius.
Seakan-akan kamu akan panjang hidup gitu.
Kamu juga harus menyiapkan bekal akhirat.
Nah, kalau ini di-combine.
Maka dunia yang dia dapatkan tadi secara serius.
Maka akan jadi jalan buat akhirat.
Karena boleh jadi besok lusa kita akan wafat.
Adalah orang yang ketika Allah berikan kebahagiaan dunia.
Dan kebahagiaan dunianya.
Dia jadikan jalan mendapatkan kebahagiaan akhiratnya.
Maka dalam doanya kan sering kita baca tuh.
Hasanah wa qina adzabannar. Bukan hanya wa fil akhirati hasanah, tapi kita minta dunia juga hasanah.
Pertanyaannya, kenapa kita minta dunia hasanah?
Kalau dunia kita baik.
Dengan dunia yang baik.
Akhir kita juga baik.
Dan itu yang menjadikan kita bisa lebih dekat dengan Allah.
Masuk ke dalam surga.
Dan Allah jauhkan dari siksa api neraka.
Maka pertanyaannya begini.
Kalau dengan harta dunia.
Yang kita kejar selama ini.
Membuat kita bisa masuk surga.
Tapi kalau dengan harta dunia.
Malah membuat kita terjelembab pada jurang api neraka.
Karena bukan itu yang menjadi tujuan utama kita.
Tujuan utama kita adalah bagaimana akhirat makin dekat dengan kita.
Dunia yang kita dapatkan mendekatkan dengan akhirat kita.
Nah, kalau ketemu itu.
Maka itulah orang yang zuhud sebenarnya.
Orang yang di hatinya.
Tidak ada orientasi lain.
Hanya akhirat, akhirat, akhirat.
Orang yang zuhud itu.
Dia akan menatap semua yang terjadi.
Dengan kacamata hati.
Dan kalau udah hati.
Maka cahayanya dibimbing oleh Allah.
Dia akan mengatakan.
Semua baik-baik saja.
Karena Allah yang maha baik.
Tidak akan mungkin memberi yang tidak baik untuk kehidupan kita.
Jadi gak ada bahasa.
Kok begini, kok begitu. Enggak.
Ya Allah, Engkau mau ngasih.
Engkau mau ambil apa yang ada di hati ini.
Engkau mau kasih aku berlimpah.
Engkau mau bikin aku sempit, terhimpit, sulit.
Karena di hati ini sudah cukup ada Engkau ya Allah.
Tapi jangan sampai kasih sayangnya Allah itu yang hilang.
Itu yang sering saya sampaikan.
Kita boleh kehilangan apa pun.
Tapi jangan kehilangan cintanya Allah kepada kita.
Dan hari ini.
Kita bisa bernafas, bisa bicara, bisa ketemu seperti ini.
Karena rahmat Allah yang tidak pernah berhenti untuk kita.
Maka bersyukurlah ya.
Agar kita terus disayang sama Allah SWT.
Ahilman, ini di segmen terakhir tapi bahasanya begitu dalam.
Menyentuh sampai ke hati.
Tapi kita harus berpisah.
Karena waktunya terbatas.
Pemirsa, tidak terasa.
Kita sudah sampai di penghujung program Gapai Kemuliaan.
Semoga tadi apa yang kita bahas.
Bisa menambah keimanan kita dan kecintaan kita.
Kepada Allah Azza wa Jalla.
Saya Mladia Rahma dan juga Ustadz Hilman Fauzi undur diri.
Insya Allah kita akan jumpa kembali.
Pada Gapai Kemuliaan berikutnya.